Menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, biasanya warga di tanah air menggelar sejumlah perlombaan.
Di antara berbagai perlombaan itu ternyata ada sejumlah lomba yang memiliki makna yang cukup dalam.
Di mana salah satunya adalah yang ada di kiri dan juga kanan saya serta yang ada di atas saya.
Ini dia yang namanya lomba makan kerupuk.
Tapi kalau dilihat-lihat ini susah sekali ya makan kerupuknya.
Ini panitianya gimana cara membuatnya ini? Kok bisa?
Jadinya nanti salah, malah makan kerupuk teman yang ada di sebelah.
Tapi ngomong-ngomong soal lomba makan kerupuk ini, dikutip dari laman indonesiabaik.id.
Lomba ini merupakan penggambaran rakyat Indonesia pada masa penjajahan yang mengalami kesulitan pangan.
Dalam lomba ini, pemenangnya tentunya adalah peserta yang dapat menghabiskan kerupuk yang digantung di sebuah tali dengan cepat.
Peserta pun dilarang menggunakan bantuan tangan untuk menghabiskan kerupuk.
Apalagi jangan sampai coba-coba nih ya.
Bantuan dari teman-temannya.
Lomba balap karung.
Ini dia ya, lomba balap karung.
Nah, ternyata ini juga menggambarkan suasana pada zaman penjajahan dulu.
Dengan kehidupan masyarakat yang tentunya sulit.
Sampai karung goni ini digunakan untuk pakaian mereka.
Peserta akan beradu cepat menuju garis finish dengan menggunakan karung goni.
Tidak jarang peserta terjatuh di tengah lomba lantaran kehilangan kesimbangan.
Harus ada trik-triknya.
Lalu selanjutnya ada perlombaan balap bakiak.
Nah, lomba ini memiliki filosofi semangat kekompakan untuk mencapai kemerdekaan.
Biasanya lomba tersebut diikuti peserta secara berkelompok.
Dengan tim yang dapat mencapai finish lebih cepat.
Yang akan menjadi pemenang.
Tapi ada pula ini lomba tarik tambang yang gak kalah seru.
Ini dia, kita lihat.
Nah, ini dia tarik menarik.
Lomba tarik tambang yang menggambarkan dan juga memiliki makna gotong royong.
Kebersamaan dan juga solidaritas masyarakat Indonesia.
lomba ini pun diikuti
Pun diikuti peserta secara berkelompok dengan tim terkuat.
Yang akan menjadi pemenangnya.
Dan yang terakhir yang tinggi sekali.
Kita pindah ke kiri saya.
Perlombaan ini dilakukan secara berkelompok.
Di mana setiap kelompok mendapat kesempatan meraih hadiah.
Dan kesulitan dalam lomba ini tentunya biasanya batang pohon pinang.
Dilumuri oli atau lumpur untuk menghambat peserta meraih hadiah.
Biasanya memang bersakit-sakit dahulu.
Untuk bersenang-senang kemudian.
Untuk mendapatkan itu dia.
Kita lihat ini dikit lagi.
Dia mendapatkan sepeda akhirnya.
Nah, lomba panjat pinang ini ternyata memiliki sejarah tersendiri.
Lomba Panjat Pinang dahulu merupakan salah satu kegiatan.
Yang dilakukan untuk memperingati Koningindendag.
Nah, atau Hari Ratu yang jatuh pada 31 Agustus.
Dalam perayaan ini, semua lapisan masyarakat di Hindia Belanda saat itu.
Serta pasar kaget.
Termasuk halnya lomba panjat pinang.
Lomba Panjat Pinang disebut juga oleh masyarakat Belanda.
Ini yang patut Anda ingat-ingat dan dicatat.
Disebut adalah The Climax.
Yang berarti memanjat tiang.
Nah, itu tadi.
Lima lomba yang biasa digelar di seluruh penjuru tanah air.
Untuk memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Selain lima lomba tersebut,
Masih banyak perlombaan lain yang tak kalah seru dan juga kreatif.